Good morning! Pagi ini kita awali dengan informasi tentang asiknya berburu barang bekas atau pre-loved jelang hari raya.
Tren preloved atau barang bekas di tanah air terus menggeliat.
Demi memuaskan hasrat akan kebutuhan gaya hidup yang selalu eksis dan ingin tampil trendy.
Barang-barang fashion bermerek terus diminati, tak hanya kalangan menengah ke bawah.
Tapi kalangan kelas atas pun menggemarinya meski berstatus bekas.
Selain media sosial, bazar jadi salah satu tempat berburu barang bekas bermerek dengan harga miring.
Jelang Lebaran, mendapatkan barang berkualitas dengan harga yang ramah di kantong bisa jadi solusi.
Menurut aku sebagai perempuan ya, kita tuh harus benar-benar bisa memanage uang.
Karena menurut aku tuh nggak harus beli yang baru kalau misalkan yang pre-love itu udah bagus, kenapa enggak gitu.
Jadi kalau menurut aku sih, aku lebih prefer ke kadang-kadang ke pre-love juga.
Karena preloved menurut aku lebih bagus.
Juga terkadang dan uangnya bisa lebih disisipin buat yang lain.
Biasanya kalau beli original, kan tempat originalnya lebih mahal ya.
Tapi biasanya kalau pameran gitu tuh harganya lebih murah.
Biasanya lebih turun sekitar 20-30% gitu.
Bazar yang digelar di salah satu mal di Jakarta Selatan ini.
Terdiri dari 60 tenan yang menjual beragam barang preloved bermerek.
Mulai dari merek Eropa hingga Amerika.
Mulai dari sepatu bekas dengan harga 500 ribu hingga tas keluaran merek terkenal.
Yang harganya bisa mencapai 500 juta rupiah.
Walaupun harganya fantastis, keasliannya dijamin.
Kita menjual barang pre-loved branded itu yang otentik.
Kita tidak menjual barang KW atau barang mirror, semua otentik.
Dan semua yang berjualan di sini adalah trusted seller.
Karena kita tidak open untuk semua seller.
Seller-seller yang ada di dalam komunitas kita.
Yang kita tahu backgroundnya.
Menggunakan barang bermerek premium.
Memang ampuh mendongkrak penampilan sekaligus gengsi penggunanya.
Namun pastikan saat membeli,
Pilih penjual yang terpercaya dan gali ilmu tentang barang asli atau palsu.
Double check kondisi barang bekas yang akan dibeli.
Semakin bagus kualitasnya, semakin tinggi nilai jualnya.
Harganya sesuai budget Anda.